Bertempat di kawasan Tebet, Jakarta Selatan, Sandiaga Salahuddin Uno bersama relawan COVID.
Membagikan 300 bungkus menu berbuka puasa. Tidak hanya Sandiaga Uno dan relawan, artis
Seni peran Priscilia Nasution juga ikut membantu masyarakat yang terkena dampak pandemi virus.
Corona. Untuk mendapatkan bantuan, warga harus menyerahkan kupon yang sebelumnya sudah diberikan.
Oleh ketua RT setempat. Karena tenun kebangsaan kita itu adalah gotong royong dan saling membantu.
Saling peduli. Dengan begini kita akan mampu bersama-sama meringankan beban anggota masyarakat menghadapi COVID-19.
Sementara itu, sebanyak 5.000 paket sembako diterima oleh Yayasan Gus Durian di kawasan
Menteng, Jakarta Pusat untuk disalurkan kepada warga yang terdampak pandemi. Bantuan akan disebar.
Di sejumlah titik di wilayah DKI Jakarta. Dewan Pembina Yayasan Gusdurian Anita Wahid mengapresiasi.
Bantuan yang terus mengalir dari berbagai pihak, termasuk dari pihak swasta seperti I4T Peduli.
Begitu harapan kami adalah orang-orang ini tidak ikut terkena maupun juga menyebarkan virus.
Kepada orang-orang lain sehingga pandemi ini bisa segera selesai. Harapannya seperti itu.
Kami juga bekerjasama dengan Gusdurian untuk mendistribusikan bantuan kami tersebut.
Bantuan kami ini berupa sembako yang akan kita bagikan 5.000 sembako, mulai sebenarnya besok kita mulainya. Dan.
Kita kerjakan juga tidak hanya di Jakarta, tapi juga di Surabaya, Bali, kemudian Bandung. Yayasan Gusdurian akan memetakan
Penerima bantuan agar tepat sasaran. Tim Liputan CNN Indonesia.